Pusat Laboratorium Forensik Polri melakukan olah TKP atas kejadian robohnya proyek pembangunan LRT.
Di Jalan Kayu Putih Pulau Mas, Jakarta Timur.
Olah TKP Puslabfor Polri ini didampingi pihak Wijaya Karya dan Ditlantas Polda Metro Jaya.
Dengan mengambil dokumentasi gambar suasana lokasi jatuhnya box girder.
Sementara itu, Ketua Komisi B DPRD DKI Jakarta yang meninjau lokasi proyek.
Meminta pihak yang bertanggung jawab untuk segera melakukan investigasi.
Apalagi proyek LRT sepanjang 5,8 km ini akan menjadi sarana transportasi penyelenggaraan Asian Games 2018.